Seluruh penduduk di Provinsi DKI Jakarta tidak diizinkan untuk bepergian keluar kawasan Jabodetabek.
Nah, tentu di dalam era masa PSBB saat ini memang silaturahmi itu tentu dianjurkan untuk tidak dilakukan.
Tetapi walaupun kemudian tidak bisa juga kita larang.
Maka seluruh penduduk di DKI Jakarta dipastikan tidak boleh bepergian keluar kecuali mereka yang karena tugas dan pekerjaannya di sektor yang diizinkan bisa berkegiatan.
Di luar itu tidak bisa mengurus izin.
Hanya sekitar di dalam Jakarta saja, dan selama dia masih.
Masih mematuhi aturan dalam PSBB, tentu kita perbolehkan.
Nah, hanya saja memang ketentuan-ketentuan di dalam PSBB sebagaimana dalam Pergub DKI tentang PSBB, artinya tidak boleh berkerumun lebih dari 5 orang.
Kemudian juga menjaga physical distancing dan sebagainya itu tetap harus dipatuhi.
Karena itu saya meminta kepada seluruh masyarakat untuk tetap berada di rumah.
Apalagi menjelang masa-masa yang banyak hari liburnya.
Ditlantas Polda Metro Jaya tetap memperbolehkan masyarakat untuk mudik lokal atau silaturahmi keluarga di lingkungan Jabodetabek pada Lebaran Idul Fitri tahun ini.
Meski demikian, masyarakat dianjurkan untuk tidak melakukannya karena berpotensi menyebarkan COVID-19.
Sementara Anies mengingatkan sampai saat ini penerapan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di DKI Jakarta tidak dilonggarkan.
Kegiatan-kegiatan di luar rumah pun belum diizinkan.
Hanya warga yang memiliki persyaratan khusus yang diizinkan melakukan pergerakan di ibu kota.
Meski PSBB belum akan dilonggarkan, Presiden Jokowi mengatakan akan ada evaluasi yang dilakukan agar masyarakat bisa segera kembali produktif dalam kondisi yang aman.
Jangan sampai kita keliru memutuskan.
Jangan sampai keliru memutuskan.
Tapi kita juga harus melihat kondisi masyarakat sekarang ini.
jangan sampai kita keleru memutuskan
Kondisi yang terkena PHK, kondisi masyarakat yang menjadi tidak berpenghasilan lagi, ini harus dilihat.
PSBB di wilayah ibu kota berlaku sejak 10 April hingga 22 Mei 2020 dan bisa diperpanjang jika masih ditemukan kasus terkonfirmasi positif COVID-19.